Hari terakhir bertugas di Balai Kota, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengajak awak media melihat ruang kerjanya selama 5 tahun menjabat.
Ia juga menunjukkan menu makan siangnya yang terdiri dari gudeg, sup ikan, Manado, dan makanan lain yang sudah disediakan.
3 hari menjelang masa jabatan Gubernur DKI Jakarta usai, Anies Rashid Baswedan menunjukkan ruang kerjanya.
Ia terlihat sedang bersiap menyantap hidangan makan siang yang sudah disediakan di meja ruang kerjanya.
Anies mengatakan menu favorit selama di Balai Kota adalah sup ikan Manado yang biasanya ia pesan dari restoran yang tak jauh dari Balai Kota Jakarta.
Setelah makan siang, Anies kembali melanjutkan agendanya, yaitu mengadakan acara perpisahan dengan aparatur sipil negara Balai Kota dan dilanjutkan dengan kegiatan beres-beres ruang kerjanya. Seperti bukan?
Sehari-hari ya selalu menu Indonesia, gonta-ganti, Sabang Merauke. Kadang.

Di dapur selalu ada salad. Saya kadang-kadang hanya daun aja. Tapi udah mulai nyicil, Pak. Udah.